Tapi gini Pra, makan mie tuh enaknya dingin-dingin kan?
Nah, misalkan makan mie di Finlandia mungkin bisa jadi pilihan.
Kamu bikin bridgingnya kejauhan deh ini.
Salah satu bahasa Finlandia paling populer di dunia adalah kata sauna.
Sauna memang merupakan budaya paling unik di Finlandia.
Hampir setiap rumah di pedesaan memiliki sauna.
Dan sepertinya sauna dianggap sama penting dengan dapur dan kamar mandi.
Tim CNN Indonesia berkesempatan mengunjungi sebuah sauna unik di Finlandia.
Yaitu sauna dari balok es.
Sauna sudah jadi budaya penduduk Finlandia.
Tak heran banyak macam sauna di Finlandia.
Tapi salah satu sauna paling unik dan jarang dibuat adalah sauna es.
Seperti di Desa Peuhapuluk.
Jadi ini di dalam.
Ice sauna sebutannya.
Sauna yang dindingnya terbuat dari es.
Di sini lebih lembab.
Dan sangat baik buat pengobatan orang-orang yang flu atau ingin keluar keringat banyak.
Bukan sauna biasa memang.
Sauna ini berdinding balok es langsung dari sungai membeku di sebelahnya.
Dibutuhkan sekitar 80 kg balok es untuk membangun sauna ini.
Sauna es adalah ide dari suami istri pemiliknya.
And we made few models first.
And 2000 we built.
That first time. And after that we built.
That every year, and now we have a right model. That
Is the best version about ice sauna. Pada saat.
Saat musim dingin, balok es itu bisa tetap beku.
Walau ada tungku batu panas di dalamnya.
Saat musim panas, sauna ini akan mencair.
Sauna untuk orang Finlandia memang lebih dari sekedar ruang hangat.
Selain tempat relaksasi, sauna juga sering jadi tempat berdiskusi masalah penting.
Oke, setelah nyoba sauna tradisional, kita coba ice sauna.
Now entering the ice sauna.
Ada tradisi sauna khas Finlandia.
Setelah sauna bersuhu 35 sampai 60 derajat Celcius beberapa menit,
Mereka akan keluar dan mencebur ke air danau membeku.
Sebelum kembali masuk ke sauna.
Now this is a challenge.
Saya pun tertantang melakukan tradisi itu.
Padahal danau ini minus 5 derajat.
To the sauna. Wow!
Orang Finlandia percaya tradisi ini akan meningkatkan.
Kesegaran tubuh di udara dingin.
Buat saya, jangankan berendam.
Berdiri tanpa baju di udara minus 5 derajat sudah menggetarkan.
Kalau sudah begini, sauna memang tempat paling nyaman untuk dituju.
Walaupun dibuat dari es, sauna ini tetap terasa panas.
Dan setelah sauna, badan rasanya malah segar sekali.
Saya kembali berpikir untuk kembali berendam di sungai tadi.

Perjalanan ini adalah kerjasama dengan Kedutaan Finlandia.